Polisi memastikan ada unsur kelalaian sehingga terjadi kecelakaan kerja di pembangunan apartemen Pakubuwono Spring.
Sedang evakuasi salah satu korbannya terhambat reruntuhan pondasi bangunan.
Penyidik Polres Metro Jakarta Selatan menggelar olah tempat kejadian perkara kecelakaan kerja di apartemen Paku Buwono Spring, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Olah TKP juga dibantu oleh tim dari Kementerian Tenaga Kerja dan juga Transmigrasi.
polisi memastikan ada unsur kelelayan dalam kecelakaan

Sementara penyebab pasti runtuhnya pondasi bangunan proyek baru akan diketahui setelah tim Labfor dari Polda Metro Jaya meninjau lokasi.
Dalam kecelakaan Selasa malam itu, 6 pekerja tertimpa bangunan, 3 tewas dan 3 terluka.
Satu korban, Dedi Irawan, belum bisa dievakuasi, sementara kontraktor masih memperkuat fondasi agar dapat mengevakuasi korban.
Tertimpa bangunan dan sekiranya kalau dievakuasi saat ini perlu adanya penguatan-penguatan konstruksi yang lainnya.
Karena kalau tidak dikuatkan, takutnya nanti akan roboh kembali.
Pastinya rubuhnya itu apa, Pak?
Nah, itu masih didalami. Ya, jadi kita besok akan mengundang Labfor cabang Polda Metro Jaya untuk melakukan pemeriksaan TKP.
Ada unsur kelalaian nggak, Pak?
Ya tentunya untuk kelalaian ini nanti setelah adanya hasil dari pemeriksaan lapor baru kita.
Tapi yang jelas pasti ada kliennya karena mengakibatkan meninggal dunia orang.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno turut prihatin atas kecelakaan kerja yang terjadi di apartemen Pakubuwono Spring.
Sandi juga memperkuat pernyataan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sebelumnya yang menegaskan soal penegakan kasus hukum tersebut.
Dan untuk memastikan hal tersebut tidak terulang, Pemprov DKI Jakarta akan menelusuri penyebab kecelakaan kerja.
pemprov dki jakarta menelusuri penyebab kecelakaan kerja
pemprov dki jakarta menelusuri penyebab kecelakaan kerja

Dan kita lebih baik tidak berspekulasi awal.
Kita tunggu, tapi tentunya konsekuensi daripada ketentuan peraturan dan kalau ada sampai kelalaian itu tentunya harus ditindak tegas.
Iya.
Pak Anies lagi mencoba melihat karena itu adalah tentunya berkaitan.
Dengan pembangunan, apakah ada ketentuan peraturan yang dilanggar termasuk perda, dan kalau ada kami akan tindak tegas.